Halo sahabat Kompas TV, kembali lagi di Top 3 News.
Bersama saya Anselina Natasha yang akan mengupdate 3 berita terpopuler hari ini.
Kira-kira ada 3 berita terpopuler apa saja?
Di berita pertama, Presiden Joko Widodo menyerahkan zakat di Istana Negara.
Jokowi menyerahkan zakat melalui Badan Amil Zakat Nasional atau Baznas.
Dalam sambutannya, Presiden merasa bersyukur.
Karena masih diberi kesempatan untuk memperbanyak amal di bulan suci Ramadan.
Agar dana yang terkumpul disalurkan kepada masyarakat yang membutuhkan dan tepat sasaran.
Di berita selanjutnya, Menteri Dalam Negeri Tito Karnavian menegaskan
Bahwa Gubernur Jakarta saat statusnya berubah menjadi daerah khusus.
Akan tetap dipilih melalui pilkada.
Hal itu sekaligus menepis kabar bahwa Gubernur DKJ akan ditunjuk langsung oleh Presiden.
hal itu disampaikan tito karnavian saat rakyat jokowi menyerahkan zakat di istana negara
Rapat kerja Badan Legislasi DPR membahas RUU DKJ.
Sebelumnya beredar draft pasal 10 RUU DKJ yang menyebut Gubernur DKI Jakarta.
Akan ditunjuk dan diberhentikan oleh Presiden.
Yang pertama mengenai masalah isu yang paling krusial.
Yang juga kami kira menjadi polemik di publik.
Dan kami sudah pernah menjawab, tapi forum inilah forum yang sangat penting.
Untuk menjawab secara formal juga.
Isu pemilihan gubernur dan wakil gubernur di daerah khusus Jakarta.
Sikap pemerintah tegas, tetap pada posisi dipilih atau tidak berubah.
Sesuai dengan yang sudah dilaksanakan saat ini.
Sekali lagi, karena dari awal draft kami.
Draft pemerintah sikapnya dan draft juga isinya sama.
Di berita terakhir, Wali Kota Solo Gibran Rakabuming Raka
Mengomentari soal nama adiknya Kaesang Pangarep.
Yang masuk dalam kandidat wali kota Solo.
Nama Kaesang muncul sebagai salah satu kandidat wali kota Solo.
Dalam polling yang dilakukan oleh salah satu lembaga survei di Solo.
Tanggapi hal ini, Gibran sebagai wali kota mengaku belum mendengar hal tersebut.
Dengan Ya, biar warga yang menilai ya.
Tapi kalau pembicaraan terkait dengan ini dengan Mas Kaesang mungkin sudah pernah?
Nggak ada yang mengerucut ke sana.
Dulu kan pernah mengatakan bahwa Mas Kaesang ingin ke eksekutif.
Apakah ini juga tindak lanjutnya nanti seperti itu?
Ya, ditanyakan ke orangnya langsung, Pak Haji.
Nah, sahabat Kompas TV, itu dia tadi 3 berita terpopuler.
Kalau begitu saya Anselina Tasya pamit undur diri dulu.